Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Tech News.
Siapa pun tidak ingin mengalami kecelakaan saat sedang berkendara.
Meski sudah dilengkapi dengan berbagai alat keselamatan.
Tetap saja kecelakaan tidak pernah bisa diprediksi kapan dan di mana akan terjadi.
Namun bagaimana jika sebuah kecelakaan sengaja dibuat?
Menabrak, ditabrak, atau malah fungsi mesin ketika berkendara bisa menyebabkan sebuah kecelakaan.
Namun lain cerita, jika sebuah kecelakaan terjadi karena sengaja dibuat.
Beberapa perusahaan otomotif contohnya.
Sengaja merekayasa sebuah kecelakaan untuk menguji mesin kendaraan serta berbagai alat keselamatannya.
Seperti sabuk pengaman dan kantong udara.
Hal ini ditujukan untuk mengetahui sejauh mana dampak yang ditimbulkan kendaraan rakitan.
Bagi pengendara dan penumpang saat terjadi kecelakaan.
Selain dunia otomotif, dunia penerbangan pun melakukan hal serupa.
Baru-baru ini, Badan Antariksa asal Amerika yakni NASA
Membagikan video di balik layar serangkaian uji keselamatan penerbangan di kanal YouTube NASA Langley Research Center.
Bertempat di laboratorium NASA di Virginia, Amerika Serikat.
Berbagai jenis pesawat tiruan sengaja dijatuhkan.
Martin Anet, teknisi bagian dampak struktural dinamika menjelaskan mengapa hal tersebut harus dilakukan.
Anytime I talk about an aerospace type of dummy, that's
Really meant for anything that has to do with general aviation or commercial.
Aviation or human spaceflight realm where we've got the Orion.
di mana kita memiliki orion dan program penerbangan komersial
To use crash test dummies to evaluate the likelihood of injury when
They're either coming back to the ocean or they're going to be coming back to land.
Rekayasa kecelakaan ini jelas untuk pengembangan kendaraan eksplorasi antariksa generasi berikutnya.
Sedangkan pada manusia, evaluasi yang didapat.
Yakni pengembangan sistem yang mampu mengurangi dan melindungi cedera pada astronot saat melakukan perjalanan antariksa.